Setelah dipulasarakan dengan protokol kesehatan COVID-19.
Jenazah pasien positif swab tes kedua COVID-19 HBN.
Sempat tertahan puluhan menit di Rumah Sakit Royal Prima Medan, Sumatera Utara pada Kamis.
Tim dokter rumah sakit dan tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 mengharuskan jenazah.
Dikuburkan di tempat pemakaman umum khusus COVID-19 di Kelurahan Simalingkar B,
Kecamatan Medan Tuntungan, sesuai dengan protokol pemakaman pasien COVID-19.
Namun hal itu ditolak keluarga.
Belum adanya hasil laboratorium PCR dari sampel swab ketiga membuat keluarga beranggapan.
Jenazah belum tentu positif COVID-19.
Tim dokter rumah sakit dan tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Akhirnya mengizinkan jenazah HBN dibawa pulang ke kampung halaman.
Setelah pihak keluarga bersedia melaksanakan protokol pemakaman.
Dengan tidak membuka peti jenazah dan tidak adanya penolakan warga di lokasi pemakaman.
Kepala Lingkungan 15 Kelurahan Titik Kuning membenarkan.
HPN dinyatakan positif COVID-19 dari hasil pemeriksaan laboratorium PCR.
Pengambilan sampel swab tanggal 14 Juni 2020.
Namun dari hasil pemeriksaan sampel swab ketiga belum ada.
Sehingga keluarga meminta agar jenazah dimakamkan di kampung halamannya.
Sementara itu, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Sumatera Utara.
Menyayangkan dimakamkannya jenazah pasien COVID-19 di pemakaman umum.
Namun bagi jenazah yang terlanjur dibawa pulang keluarga,
Gugus tugas meminta agar protokol kesehatan pemakaman jenazah COVID-19 tetap dijalankan.
Sudah menyalahi prosedur protokol pemulasaran jenazah ya. Itu risikonya dia bisa menyebarluaskan penularan COVID-19 di lingkungan keluarga yang mengurus jenazah. Untuk itu kita perlu melakukan tracking nanti ya. Untuk COVID positif mau dimakamkan di tempat umum maupun di pemakaman COVID.
Selain HBN yang berusia 57 tahun,
Kepala Lingkungan 15 Kelurahan Titik Kuning menyatakan.
Istri HBN, AI, juga dinyatakan positif COVID-19.
Dari hasil pelacakan dan pemeriksaan swab test yang dilaksanakan puskesmas setempat.
Namun yang bersangkutan masuk kategori orang tanpa gejala.
Karena tidak menunjukkan tanda-tanda sakit hingga saat ini.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.